Kan? Gini Bu, saya cuma mau tanya. Saya lagi nyari ibu saya karena nggak ketemu-ketemu. Katanya sempat ke sini. Apa ibu pernah lihat? Maaf, saya nggak tahu apa-apa.
Coba Bu diingat-ingat lagi, Bu. Oh ya ini, saya kebetulan ada fotonya.
Nafa, kamu kok ngomong seperti itu sama Mama?
Iya atau enggak?
Bener kan pasti?
Kok Mama mau sih sama laki-laki kayak gitu?
Mama tuh gak punya perasaan apa-apa sama laki-laki itu.
Pak, kamu nuduh mama kayak gitu sih?
Lagian kan hubungannya Mama dengan papanya Aida kan hak Mama.
Pokoknya aku nggak sudi kalau mama sama papanya Aida.
Dia itu gak pantas buat Mama, gak pantas buat kita semua, Ma.
Kamu harus percaya sama Mama.
Tidak ada laki-laki itu di hati Mama.
Cuma kalian berdua yang terpenting dalam hidup Mama.
Kan Mama juga nggak pernah ngecewain kita.
Dong, kamu jangan marah-marah terus.
Sudahlah, kalau gitu Mama pulang ya.
Indira sama aku aja.
Ya udah, hati-hati ya.
Jadi lu nggak dapat kabar apa pun?
Aku tadi udah bantu tanya-tanya, San, tadi.
Emang sih, tadi ada yang ngeliat ibu kamu.
Gak ada yang tahu San ibu kamu ada di mana.
Anak itu nanyain ibunya.
Jangan-jangan dia anaknya ibu yang kemarin itu.
Ibu kan tangan kanannya Bularas kan?
Saya lagi nyari ibu saya karena nggak ketemu-ketemu.
Katanya sempat ke sini. Apa Ibu pernah lihat?
Maaf, saya nggak tahu apa-apa.
Saya kebetulan ada fotonya. Coba Ibu lihat.
sampai jumpa su
sampai jumpa su
sampai jumpa su
sampai jumpa su
sampai jumpa su

Kenapa dia harus marah-marah?
Loh, handphone aku mana? Nyari apaan sih, Kak?
Nggak mungkin baterainya tuh full.
Kakak harus nelfon Indira soalnya.
Pokoknya kamu harus cek terus.
Aku nggak rela kalau mama sama papanya Aida.
Iya, iya. Kamu jangan marah-marah lagi dong, Fa.
Lagian kan Mama udah bilang.
Dia nggak punya hubungan apa-apa.
Oh, itu pasti buat aku.
Soalnya aku pinjam sepatu dari Tania buat fashion show kemarin.
Indiranya udah tidur.
Kalau handphone aku tuh hilang.
Dan mungkin aku baru sempat beli handphone tuh besok.
Dan tolong sekalian bilangin Indira juga.
Kalau dia suruh nelfon aku ya.
Soalnya aku mau minta izin sama dia.
Besok Oma nyuruh aku dan Aida untuk ke restoran Yasmin.
Dan kita akan diperkenalkan sebagai tunangan.
Dan soal restoran Jasmine itu.
Mirza.
yaudah kalau gitu makasih ya
Jadi anaknya ibu itu mencari terus.
Iya Bang, gimana dong Bang? Aku takut banget kalau ketahuan.
Bang, abang harus bantu aku.
Ini semua kan gara-gara abang.
Nanti abang bereskan.
Yang paling penting kamu harus cari tahu dulu siapa anaknya itu.
Nanti baru abang selidiki.
Baru nanti akan abang tentukan bagaimana cara mengatasinya.
Abang sudah bereskan.
Dan tempatnya jauh sekali dari sini.
Dan dalam waktu lama tidak mungkin akan kembali.
Aku gak bisa tidur.
Aida kangen banget sama ibu.
Sampai kapan pun Aida nggak akan pernah bisa ngelupain ibu.
Kok kamu belum tidur?
Iya, aku lagi belum bisa tidur.
Kalau aku.
Aku harus nyari ibu aku tuh ke mana lagi?
Karena sampai sekarang belum ketemu juga.

Lagi-lagi aku ke sini.
Tapi aku nggak bisa berhenti mikirin Lila.
Sebenarnya dia ada di mana sih?
Kenapa aku nggak pernah berhasil menemukan dia?
Brengsek, brengsek, salon di Jakarta mahal banget.
Mahal dari di kampung.
Begini caranya mah bisa bangkrut.
Mesti buru-buru cari pohon duit kalau begini caranya.
Hah, beruntung banget.
Selamat malam, Pak.
Kok kelihatannya lagi bingung, ada yang bisa saya bantu?
Aku punya satu cara supaya kita bisa ngerasa jadi lebih baik.
Kamu tunggu sini ya.
Bukan, ini namanya jangwe, bukan petasan.
Iya, dulu waktu aku di kampung, aku sering main ini kalau aku lagi sedih.
Terus sedihnya aku hilang deh, San.
Eh, kamu jangan ngeremehin dulu.
Perkenalkan.
Boleh saya panggil Mas Umar saja?
Boleh saja, Mbak Nia.
Nia aja, Mas, nggak usah pakai Mbak, biar lebih akrab.
Tadi katanya Mas lagi mencari seseorang.
Boleh saya tahu Mas cari siapa?